Salah banget, Mil. Aku tuh terlalu emosian. Tapi Mil, please tolong kasih kesempatan lagi, please. Al, aku udah nggak tahu lagi ya. Aku udah nggak tahu apa aku masih bisa mempertahankan hubungan kita ini.
Atau enggak? Sayang. Please. Aku tahu aku. Lihat aja ya, Mil. Aku ini bukan kotoran yang bisa kamu buang kapan aja. Kamu harus dengar. Nggak ada yang
Berhak untuk mendapatkan cinta kamu selain aku. Jadi perempuan tuh harus punya harga diri. Malu-maluin tau nggak?
Semua laki-laki kamu rayu. Kak Arvino tuh bakal nangis dalam kuburnya kalau tahu kelakuan.
Istrinya kayak kamu. Tapi Mbak, aku bener-bener cuma mau nolong Milo, Mbak. Aku nggak ada maksud lain. Udah jelas-jelas salah, masih juga ngotot. Eh,
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu tahu? Bener, Ma. Aku... Ah, udah. Dulu waktu kamu digerebek di motel itu, saya dan Diandra udah tahu kalau
Kamu tuh bukan perempuan baik-baik. Sekarang apa? Mau ngeles apa kamu kalau udah seperti ini? Hah? Di, sepertinya kalau kamu nanti tuh punya pacar,
Pacar, kamu harus ekstra hati-hati loh. Karena kalau enggak, parasit ini ngegetak pacar kamu nanti. Mama tenang aja. Aku
Akan pernah tinggal diam kalau dia berani ngerusak kebahagiaanku lagi, Ma.
Akan bikin dia hancur berkeping-keping dan lebih sakit dari yang pernah dia sakitin aku. Pak, Pak. Pak, Bu, tolongin saya, Bu.
Saya dikejar sama orang pengen dibunuh. Tolongin saya. Please, please. Kami tersesat mau pulang ke Jalan Bintana. Nak tahu.
Jalannya enggak? Ya udah, Pak, Bu, ikutin saya. Ya sudah. Kamu
Masuk duluan ke rumah. Ya, saya masuk duluan ya. Pak, Pak, Pak. Nah, ngeliat orang kayak Arab lewat sini nggak,
Pak, dia pakai baju kotak-kotak biru. Enggak tuh, nggak lihat. Aduh, ke mana sih Dika lari ya?
Son, aku yakin Son, dia tadi belok sini Son. Bener Son. Tuh.
Orang, Pak, bareng judi sama saya, Pak. Dia kalah. Eh, dia malah ngabur.
Pentungan segala. Iya, mana mereka katanya membunuh.
Kamu lagi. Tapi mereka udah beneran pergi kan? Ya udah. Dika, tadi katanya kamu main judi ya? Terus begitu kalah, kamu kabur. Bohong.
Main judi. Ya terus gimana mungkin mereka nuduh kamu?
Kayak begitu? Gini, sebenarnya mereka yang buat tempat judi gelap.
Di belakang toko bangunan dekat pasar. Tadi saya kebetulan ngeliat, terus ya.
nanti sekolah kuliah terus jadi orang sukses deh

Lagi. Tapi beneran kan saya boleh nginep sini? Nah, kebetulan ada satu kamar kosong.

Nyawa kamu sedang terancam begini. Mintalah perlindungan sama Allah. Nadika, ambil air wudhu sana.
aku udah nggak tahu apa aku masih bisa mempertahankan hubungan kita ini atau nggak
Kandung kamu. Mamam yang banyak ya, Vin ya. Nih, A, A, A, A, A, A. Oh, iya, mamam yang banyak.
tapi kan semua orang tak pernah bikin kesalahan mil
Kesempatan lagi, please. Al, aku udah nggak tahu lagi ya. Aku udah nggak tahu apa aku masih bisa mempertahankan hubungan kita ini atau enggak. Sayang. Please. Aku tahu aku salah, tapi kan semua orang kan pernah bikin kesalahan, Mil. Please, please tolong kasih aku kesempatan lagi.
Kalau kamu sayang sama seseorang, kamu harus kasih dia kepercayaan penuh.
Jangan malah cemburu buta nggak jelas kayak semalam.
Kita udah dewasa, Al.
Kalau hubungannya kayak gitu namanya bukan hubungan sehat.
Al, satu hal lagi yang harus kamu tahu ya.
Mita itu adalah kakak ipar aku.
Dia itu istrinya Kak Arvino ya.
Jadi tolong Al, tolong jangan mikir aku macam-macam sama dia.
Tolong kamu jangan cemburu buta sama dia ya.
Mil, walaupun aku harus minta maaf sama Mita, aku akan minta maaf sekarang sama dia.
Tapi kamu jangan ninggalin aku, please.
Mil, aku janji pokoknya aku akan mulai ngontrol emosi aku, Mil.
Please, Mil, kasih kesempatan lagi buat aku.
Please, Mil, aku mau kita bisa membina hubungan ini lagi. Aku janji.
Kita lihat aja apa kamu emang benar bisa megang janji kamu atau enggak. Makasih ya, Mil.
Lihat mereka pelukan kayak gitu. Ngaco nih.